Perpaduan alunan Sasandorote dalam lagu romansa memberikan sensasi baru dalam konser mereka kali ini.
Club Project mengajak penggemarnya berkeliling Indonesia melalui sentuhan musik etnis.
Tak hanya sasando, sejumlah tembang hits Kla dieksplorasi dengan instrumen musik tradisional seperti gamelan Bali, Sunda, dan Jawa.
Lagu Yogyakarta menjadi salah satu tantangan tersulit di balik proses kreatif aransemen.
Musik mereka. Yogyakarta tuh mainnya di D. Tapi karena kita gamelan pentatonis itu dia nggak ada D. Nggak ada, nggak bisa. Jadi kita main do-nya di F, itu naik naik 1,5 itu tinggi sekali. Tinggi banget. Jadi aku tadi musisi, biasa musisi biasanya gitu tadi ya, aku beli buat. Saya sampai cari notasi baru untuk lagu-lagu yang chordnya tuh bukan asli. Tapi biar kedengarannya enak. Pasir Putih juga.
Menyajikan harmonisasi suara yang kaya dengan daya tariknya masing-masing, konser ini dikemas apik selama 2 jam.
Kla berharap bisa mengajak penonton untuk mengapresiasi keragaman musik Indonesia.